Majelis Ulama Indonesia mengimbau agar masyarakat Indonesia tidak golput pada pemilu 17 April 2019 nanti.
MUI menyatakan bersikap tidak memilih atau golput hukumnya haram.
Wakil Sekjen MUI Amir Syah Tambunan mengatakan kewajiban memilih pimpinan dalam konteks kenegaraan adalah kewajiban yang tidak bisa ditawar-tawar.
Golput hukumnya haram telah tertuang dalam keputusan Ijtima Ulama Komisi Fatwa Se-Indonesia ketiga tahun 2009 di Padang Panjang, Sumatera Barat.
Ada 5 poin dalam keputusan tersebut yang berisi seruan wajib untuk memilih pemimpin. Hari atau dengan bahasa lain mengkhianati kepercayaan yang diberikan. Sebenarnya yang diketengahkan bukan golputnya ya, tetapi kewajiban memilih pemimpin.
Mengapa kewajiban memilih pemimpin? Karena memilih pemimpin itu dalam konteks kenegaraan, dalam konteks kemasyarakatan, itu sebuah kewajiban yang tidak bisa ditawar-tawar. Nah, karena itu memilih pemimpin wajib itu secara equal menghindari golput.
Sebenarnya itu intinya.
Oleh karena itu, saya berharap kepada masyarakat Indonesia secara konstitusi, ya, kewajiban menggunakan hak pilih.
Juga sebagai hak warga negara. Jadi selain hak dan itu kewajiban.
Majelis Ulama Indonesia menegaskan sikap golput.
Mengikuti pemilu hukumnya haram, sudah menjadi kewajiban bagi masyarakat untuk memilih pimpinan oleh karenanya.
Tak ada alasan untuk bersikap golput.
Hal itu dinyatakan oleh Sekretaris Umum MUI DIY KRT Ahmad Muhsin Kamaludiningrat.
Musin begitu KRT H. Ahmad Musin Kamal Diningrat disapa menjelaskan bahwa fatwa haram golput merupakan hasil ijtima ulama di Kota Padang Panjang, Sumatera Barat 2014 lalu.
Fatwa ini menurutnya masih berlaku hingga saat ini.